Menjawab tantangan Ketua Badan Narkotika Nasional atau BNN Budi Waseso tentang penutupan 36 diskotik yang diindikasikan menjual narkoba.
Gubernur DKI Jakarta mengaku siap melakukan langkah tegas.
Anies Baswedan berharap dapat bertemu dengan Budi Waseso.
Anies Baswedan mengaku tidak takut untuk menutup diskotik yang diindikasikan terlibat narkoba sesuai prosedur yang berlaku.
Anies menegaskan bahwa penutupan diskotik juga tidak akan berpengaruh besar terhadap pendapatan daerah.
Karena Pemprov dapat mengandalkan pendapatan daerah dari sektor lainnya.
Oleh karena itu dirinya berharap dapat segera bertemu dengan Budi Waseso untuk dapat mencocokkan temuan sehingga Pemprov DKI Jakarta dapat melakukan tindakan.
Kita akan ketemu dan begitu ada pelanggaran atas perda kita akan langsung beri sanksi.
Dan bila sanksinya adalah penutupan, kita akan laksanakan penutupan.
Jadi bagi kita sama sekali tidak ada hambatan.
Jangan pernah merasa.
Bahwa penutupan itu menurunkan pendapatan.
Kenapa? Karena kita akan punya sumber-sumber lain.
Jadi kami tidak pernah khawatir soal itu.
Jadi kita akan siap untuk bertindak tegas.
Kita perlu ketemu karena untuk menyocokkan.
Karena kita tahu bukti-bukti yang selama ini kita gunakan juga sumbernya banyak.
Bukan hanya dari internal, apalagi dari BNN.
Wah, sangat bernilai sekali.